Sehari sebelum sidang lanjutan Mahkamah Konstitusi besok,
Kuasa hukum Paslon 02 mengatakan akan mendatangkan alat bukti yang diangkut 4 truk.
Alat bukti digunakan untuk kebutuhan sidang gugatan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Hal ini disampaikan anggota tim kuasa hukum Paslon 02, Dorel Almir, di gedung MK Senin pagi.
Menurutnya, alat bukti yang diserahkan adalah alat bukti susulan dari yang sudah diserahkan sebelumnya.
Tanpa memberi keterangan lebih detail, alat bukti yang akan dihadirkan dalam persidangan nanti disebutnya akan muncul sebagai sebuah hal yang mencengangkan.
Dorel juga menyebut pihaknya akan menyiapkan 15 saksi fakta dan 2 saksi ahli.
Namun Dorel tidak merinci siapa saja nama-nama yang akan dihadirkan sebagai saksi.
Di samping ada lagi, mungkin nanti teman-teman bisa dengar pada persidangan.
Yang alat bukti yang cukup wah, yang nanti akan disampaikan di awal persidangan itu.
Tanya aja nanti di awal persidangan ya, proses menjelang proses pembuktian.
Akan ada alat-alat bukti yang cukup mencengangkan gitu.
Berarti untuk membuktikan suara Jokowi Prabowo yang dianggap berbeda antara BPN dan juga KPU.
Iya Pak ya, ini untuk membuktikan gitu, memperkuat.
Masuk itu dan juga TSM-nya.
Ada juga bukti video yang akan diputarkan apa? Ada.
Hari ini bagian yang video belum ya.
Saya akan cek lagi apakah hari ini mau kita kirim apa enggak.
Tapi bukti-bukti video itu udah banyak, udah disusun secara sistematis, nanti kita sampaikan.
Mahkamah Konstitusi memastikan sidang putusan sengketa Pilpres akan tetap sesuai jadwal.
Yakni 28 Juni 2019 pekan depan.
Jika dibutuhkan, MK juga akan menyiapkan tempat dan sarana.
Bagi saksi paslon 02 untuk bersaksi melalui telekonferensi.
Ini disampaikan juru bicara MK Fajar Laksono Senin siang.
Menurutnya pembacaan keputusan hasil sidang gugatan sengketa Pilpres tidak akan melampaui 28 Juni.
Ini karena sesuai aturan yang mengharuskan pembacaan keputusan ditetapkan 14 hari setelah masa registrasi.
Terkait saksi dari paslon 02 yang disebut mayoritas berada di luar daerah.
mk menyiapkan prasarana untuk melakukan sidang jarak jauh

Di Fakultas Hukum Perguruan Tinggi di 34 provinsi dengan cara telekonferensi.
MK memberikan juga kesempatan kepada pemohon, termohon, dan pihak terkait.
Untuk menghadirkan 15 orang saksi fakta dan 2 saksi ahli.
MK akan kembali menggelar sidang lanjutan gugatan sengketa Pilpres.
Dengan agenda melakukan pemeriksaan pada Selasa pagi besok.
Jarak jauh sebetulnya tidak ada masalah.
Kita sudah punya aturannya untuk persidangan jarak jauh.
Hanya kita belum tahu sidang jarak jauh itu seperti apa.
Kalau yang kita anut selama ini.
Sidang jarak jauh yang kita sediakan apa namanya?
Prasarananya itu di Fakultas Hukum di 42 perguruan tinggi di seluruh Indonesia.
Nah, apakah akan menggunakan fasilitas itu?
Atau akan seperti apa?
Jadi Mahkamah Konstitusi belum menerima surat resmi.
Terkait hal itu.
Tetapi bahwa pranata persidangan jarak jauh.
Langkah kuasa hukum Prabowo Sandi mendatangi
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Mendapat reaksi dari kubu Jokowi Maruf.
TKN menilai kubu 02 sengaja menciptakan narasi.
Tentang ancaman terhadap saksinya.
Dalam pemeriksaan saksi-saksi dan ahli.
Betul-betul para saksi dan ahli itu dibebaskan dari rasa ketakutan.
Karena ada banyak saksi yang ingin mengajukan kesaksiannya.
Tapi pertanyaannya, apa bisa dijamin keselamatannya pasca memberikan kesaksian?
Sebelum, pada saat, dan sesudah.
Di sisi lain, tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf menilai.
Kubu pasangan calon nomor 02 selalu menciptakan narasi untuk menggiring opini publik.
Wakil Ketua TKN Arsul Sani mengingatkan tim kuasa hukum Prabowo Sandi.
Agar tidak merekayasa saksi yang akan dihadirkan.
Kan selalu membuat lontaran-lontaran, narasi-narasi yang itu juga tidak jelas.
Nah, sekarang misalnya mereka meminta perlindungan.
TKN nggak ada masalahnya kok.
Silahkan dikaji.
Berdasarkan Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban, apakah itu memenuhi syarat atau tidak?
Karena kalau di dalam Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2006.
Tentang perlindungan saksi dan korban itu.
Itu terkait dengan saksi dalam proses perkara pidana.
Kalau ini kan dalam pemiluan.
Apakah kemudian akan diterima atau tidak oleh LPSK, juga oleh MK.
Ya silahkan diputuskan.
TKN tidak dalam posisi untuk menentang atau
Tidak menentang itu.
Sementara itu LPSK masih menunggu keputusan MK apakah saksi yang akan dihadirkan dalam persidangan perlu mendapat perlindungan.
Sebab menurut Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2014.
Perlindungan hanya diberikan kepada saksi dan korban dalam kasus tindak pidana.
Dalam proses sengketa pilpres kan gitu ya.
Bahwa LPSK punya keterbatasan dalam undang-undang.
Untuk bisa memberikan perlindungan terhadap proses yang ada di.
Mahkamah Konstitusi.
Karena memang standing point LPSK itu memberikan perlindungan terhadap saksi dan korban dalam proses peradilan pidana.
Tim hukum Prabowo Sandi menyadari kewenangan LPSK hanya memberi perlindungan kepada saksi dalam kasus pidana.
Bambang Widjojanto berharap MK bisa menerobos keterbatasan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Perselisihan hasil pemilu di Mahkamah.
Permintaan ini muncul dari
Andi untuk memastikan para saksi mereka aman dari ancaman. Tapi ancaman.

Nyata ancaman ini. Sudah hadir di studio Bang Ade.
Pulungan, Direktur Hukum dan Advokasi TKN. Bang Ade, selamat malam. Terima kasih.
Sudah hadir. Ketemu lagi, Putri. Iya, ketemu lagi, bertemu terus, Bang. Kita
Dan juga ada Pak Nasrullah, Teuku.
Nasrullah, anggota tim hukum pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Terima kasih.
Dan saya akan, kita masih menunggu ada satu narasumber lagi yang akan bergabung di kursi ini.
Tapi saya akan menyapa juga juru bicara LPSK.
Melalui sambungan telepon.
Pak Mardiansyah. Pak Mardiansyah, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Mardiansyah, sebelum saya ke Anda, saya akan ke Pak Nasrullah dulu.
Pak Nasrullah, seberapa nyata ancaman ini kepada para saksi Anda?
Tentunya Anda sudah mendata saksi, sudah menghubungi mereka.
Dan kalau nyata ancamannya berupa apa?
Jadi gini, kami tidak pernah menyatakan ada ancaman yang sangat nyata.
Yang kami sampaikan, yang kami hadapi, para saksi yang kami mohon untuk
Yang tadinya sudah menawarkan diri untuk menjadi saksi.
Terkait dengan berbagai bentuk kecurangan-kecurangan dan salah hitung.
Dan perhitungan yang dimasuk dicoblos-coblos itu.
Menawarkan diri menjadi saksi.
Terus tiba-tiba menyampaikan kepada kami.
Keberatan kami menjadi saksi.
Kenapa kok tiba-tiba jadi begini?
Pak, sekarang jenderal bintang 2, bintang 3 saja ditahan.
Kemudian Kapolda, mantan Kapolda Metro, Komjen, bintang 3 juga jadi tersangka.
Jadi kecuali kalau tim BPN, tim kuasa hukum bisa menjamin kami bahwa tidak akan ada ancaman fisik kepada kami.
Maupun ancaman hukum.
Nah, itu yang kami tidak bisa.
Oleh karena itu.
Kita minta perlindungan kepada LPSK.
Tetapi persoalannya adalah undang-undang LPSK, peraturan LPSK itu menyatakan bahwa perlindungan terhadap saksi di LPSK itu terkait dengan hukum pidana.
Jadi pintu masuknya nggak ada.
Oleh karena itu kami mohon kepada MK dalam permohonan kami memerintahkan LPSK untuk memberikan perlindungan.
Sudah dilakukan permohonan itu?
Kita masukkan dalam permohonan.
Adik mendengar itu permohonan itu ya.
Pekan lalu berarti ya?
Agar LPSK juga membuat perlindungan terhadap saksi yang dalam perkara MK.
Karena yang kita lawan dalam perkara MK ini pada dasarnya adalah alat negara siapa?
Nah, persoalannya lagi adalah lawan.
Pihak terkait paslon 01 adalah petahana.
Yang kemudian menimbulkan rasa takut dari saksi-saksi.
Kita hanya minta kepada MK, hai MK, tolong perintahkan LPSK agar LPSK kalau ada saksi-saksi kami yang minta perlindungan keamanan, perlindungan dari aspek
Legal. Di
Diberikan perlindungan sehingga mereka berani hadir ke persidangan.
Pak Mardiansyah, sudahkah kemudian berkomunikasi dengan MK soal ini?
Terkait surat permintaan dari BPN ini?
Ya, tentu dari beberapa waktu lalu kami LPSK berkoordinasi dengan beberapa pihak terkait, termasuk dengan.
Karena LPSK menjalankan fungsi di mandat undang-undang tentu ada kaitannya juga dengan lembaga-lembaga lainnya.
Dan kita semua kan sudah memahami soal mandat yang ada di Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban di 31 2000.
Bahwa memang.
Maksudnya di proses tindak pidana.
Dalam artian LPSK bisa memberikan perlindungan itu kepada saksi ataupun korban dalam proses peradilan pidana.
Nah, kaitannya dengan yang disampaikan Mbak Putri bahwa memang apakah memang LPSK berkoordinasi dengan MK.
Sebelum ini juga memang kita kan selalu berkoordinasi.
Bahkan LPSK itu kan juga memiliki MOU dengan MK.
Sehingga setidaknya memang ada beberapa hal di MOU itu bisa dielaborasi.
Dengan kaitannya perlindungan saksi dan korban gitu ya.
Jadi apakah dimungkinkan sekarang?
Sekalipun sesuai ketentuan hanya mereka yang terkait dengan kasus pidana saja.
Iya kan kalau bicara soal mandat undang-undang kan sudah clear ya Mbak.
Bahwa memang LPSK itu masuknya di ranah tindak pidana.
Nah, ketika memang ada keputusan dari Mahkamah Konstitusi yang memerintahkan LPSK untuk memberikan perlindungan terhadap saksi yang
Masuk dalam perkara sengketa pilpres di MK.
Tentu LPSK akan merespon itu.
Nah, sampai saat ini memang belum.
Sampai saat ini belum. Itu saya.
Bagaimana juga ada informasi tidak hanya potensi ancaman kepada saksi dari 02 saja.
Tapi juga sudah ada potensi ancaman terhadap hakim MK.
Ya, kan semua potensi ancaman itu kan dimungkinkan ya.
Dari pihak-pihak yang terkait dengan sengketa pilpres di MK.
Artinya betul ada informasi itu?
Ancaman terhadap hakim?
Yang saya maksud begini.
Bahwa semua potensi ancaman itu dimungkinkan.
Bahwa LPSK mendapatkan informasi kan memang banyak pihak yang sering kali juga memberikan informasi kepada LPSK.
Tidak hanya penegak hukum tapi juga masyarakat umum.
Yang memberikan informasi yang kaitannya dengan perlindungan saksi dan korban.
Nah, ketika LPSK mendapatkan informasi, itu tentu kita akan.
Mendalami, mempelajari apakah memang informasi tersebut itu setelah hasil yang kita pelajari itu memang ada indikasi ancaman yang bisa mengganggu proses.
Nah, ini yang maksud saya begini.
Jadi kalau misalnya kita mendapatkan informasi awal, tentu kami mohon untuk beri ruang untuk mempelajari informasi tersebut.
Dengan berbagai indikasi yang kita perlu validasi dan akurasi informasi tersebut gitu, Mbak.
Jadi sekarang pertanyaannya ketika memang Anda mengatakan sudah sering ada koordinasi dengan MK.
Tapi khusus terkait dengan surat permintaan itu, kapan kemudian ada rencana pembicaraan lagi dengan MK untuk menindaklanjuti surat permohonan itu?
Ataukah sekarang masih tahap screening dulu?
Screening ancaman threatnya sebesar apa, berapa persen, tingkat kenyataan atau bahayanya, atau bagaimana?
Komunikasi, koordinasi dengan MK sudah kita lakukan, walaupun kan banyak cara ya, bisa melakukan melalui surat, melalui telepon, dan lain-lain.
Itu kan kita lakukan.
Nah, bahwa memang tentang potensi ancaman, gitu ya, tentang potensi ancaman yang disampaikan, tentu siapa pun yang menyampaikan kepada LPSK terkait informasi adanya potensi ancaman, ya kita akan pelajari itu.
Dan kita pasti legal standing kita ini kan undang-undang perlindungan saksi dan korban.
Kaitannya memang betul.
Sengketa pilpres bukan menjadi ranah LPSK dalam mandat undang-undang.
Sehingga kita membutuhkan keputusan dari MK.
Apakah memang MK itu ingin melindungi para saksi yang berperkara di MK dan bekerjasama dengan LPSK untuk melindungi para saksinya.
Atau MK memerintahkan kepada LPSK untuk memberikan perlindungan agar proses dalam sengketa pilpres di MK bisa berjalan dengan baik.
Pak Mardiansyah, terima kasih sudah bergabung malam hari ini dan bersedia memberikan informasi.
Terima kasih Pak Mardiansyah.
Dan sudah bergabung di meja saya adalah Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani, analis politik. Kita
Bang Rey mungkin tadi sempat mengikuti ketika berada di depan meja ini.
Kita tahu ada beberapa notes yang saya ingat dari Bang Nasrullah di sini mengatakan.

Potensi ancaman itu.
satu potensi ancaman itu ada dan itu sudah dikutuk
Potensinya ada dan ketakutan itu yang kemudian ya.
Karena bagaimanapun saya menggarisbawahi lagi melawan lawannya adalah perangkat negara di sini KPU dan juga petahana.
Tadi disampaikan itu.
Nah, sekarang kalau misalnya begini, apakah kemudian muncul narasi bahwa ini sebenarnya tidak ada?
Dan ini narasi baru yang kemudian digunakan oleh.
Nanti dijawab setelah jeda ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kembali di CNN Indonesia.
Bahwa ini narasi baru yang dikondisikan, tapi bagaimanapun kan kita tidak menafikan itu kenyataan, ada ketakutan-ketakutan itu. Ketakutan yang siapa? Ketakutan yang tadi disampaikan Bang Nasrullah. Enggak lah, terlalu berlebihan itu. Terus siapa yang mengancam? Kan lucu.
Barangnya belum ada udah dibilang saya mau beli, kan enggak.
Kalau menurut Anda nggak ada itu?
Nggak ada itu. Saya lihat terlalu berlebihan ya.
Kuasa hukum paslon 02 ini memframing sebuah peristiwa yang juga kepastiannya belum tentu ada.
Pertanyaannya, apakah ada yang mau jadi saksi? Itu nggak ada juga.
Buktinya itu saksi di TPS kebanyakan paslon 02 tidak juga tidak.
Ada, makanya tidak ada C1-nya, tidak ada datanya.
Berapa saksi sih total yang disiapkan oleh 02, Pak Nasrullah? 15.
Sesuai dengan ketetapan MK itu.
Enggak, 15, itu harus diikuti kan gitu. Jadi ketakutan oleh siapa? Siapa yang mengancam?
Kalau nggak ada saksinya jangan dibilang.
Saksi kami Tapi informasi ini soal saksi dan ancaman dan LPSK ini sudah dihembuskan sejak awal sidang.
Makanya kami melihat ya kuasa hukum paslon 02 ini.
Melakukan politik teror.
Ya, seolah-olah ketika ada saksi yang mereka akan munculkan.
Wah, ini akan diancam oleh kekuatan negara.
Kan nggak ada juga.
Persidangan di MK itu sebenarnya suatu persidangan yang luar biasa berbeda dengan pengadilan lain.
Begitu tertib ya, aman, teratur dan disiplin.
Tidak pernah ada ricuh selama persidangan di MK.
Kita aja masuk ke MK itu disiplin.
Nah, saya pikir terlalu berlebih-lebihan ini kuasa hukum paslon 02 ya melihatnya dan memframing kalimat ini.
Supaya muncul di publik ya, seolah olah mereka itu dijolimi oleh opini-opini yang berkembang hari ini.
Ya kalau mau ikutin ya ikutin aja lah padanya kan gitu.
Nggak usah terlalu baper lah. Biasa-biasa aja lah Bang Nasrullah.
Bagaimanapun juga melihat potensi ancaman juga tidak.
Yang mengancam itu siapa?
Apa ancamannya? Kan belum jelas, Putri.
Nah, kan berarti ada kita ada hubungan interaksi.
Ini siapa gitu.
Nah, belum diketahui juga saksinya belum ada kok.
Dibilang udah mau diancam, ada potensi ancaman, kan lucu.
Jadi belum tidur udah mimpi.
Hebat benar dia.
Bisa tahu bahwa kami belum punya saksi.
Dukun aja mungkin nggak sesampai begitu.
Kami sudah bertemu dengan banyak saksi.
Bertemu kan belum tentu bisa jadi saksi.
Telah membuat lembaga perlindungan saksi dan korban.
Lewat peraturan perundang-undangan.
Dan ini lembaga ini bisa digunakan kalau ada potensi ancaman terhadap itu.
Rekan-rekan kuasa hukum 02.
Merinding dan gregetan.
Gergetan dan panas.
Kalau kami minta perlindungan terhadap saksi saksi kami.
Biarkan aja kami minta perlindungan agar saksi kami punya keyakinan.
Jangan Anda buat framing yang macam-macam yang di luar kami pikirkan.
Anda sudah mencoba menafsirkan langkah kami begitu negatif thinking.
Tahu. Iya.
Saya belum selesai. Ini sudah dialihkan ke dia atau masih
Jadwal pembuktiannya itu belum dilakukan.
Sidang besok itu adalah sidang jawaban dari Jawaban.
Termohon ya.
Bawaslu dan pihak terkait.
Jadwal itu belum ada.
Yang kedua, biasanya kan nanti itu dalam persidangan selalu MK itu meminta daftar saksi siapa.
Kalau sudah dimasukkan oleh paslon 02 ke majelis hakim.
Mungkin bisa di situ terindikasi.
Ini belum ada apa-apa.
Belum tidur udah mimpi.
Pembuktiannya baru minta perlindungan.
Nggak mau saksi kami.
Yang kita lakukan adalah kita ajukan di depan.
Siap, Mahkamah Konstitusi akan minta lembaga LPSK melindungi.
Dengan lembaga SK.
Kan ini ada mekanisme waktu.
Pada hari H baru minta kata hakim.
Lah, kenapa nggak minta jauh-jauh hari?
Jadi jangan ditempatkan kami pada posisi yang serba salah.
Minta dari awal salah.
Minta pada hari H juga salah.
Jadi kami lakukan.
Dengan prosedur yang benar.
Soal ada framing dari teman-teman 01.
Ya pahamlah saya.
Baru udah gemes ya.
Ini framing berbalas framing.
Anda melihatnya begitu?
Ini di framing.
Ya sini juga kita framing juga.
Di sini itu tadi saya pikir ada tepatnya juga.
Kan ini ada banyak saksi yang mau dihadirkan.
Tapi dari sekian banyak itu.
Yang akan kepilih nanti kan cuma 15.
Kan kira-kira gitu.
Nah, siapa yang 15 ini?
Kita juga nggak tahu.
Lalu dari mana sumber mereka kok tiba tiba mendapat ancaman?
Sementara orang lain belum tentu.
Kita nggak tahu bahwa dia akan jadi saksi.
Apakah dia, apakah dia.
Kan ratusan saksi yang mau diajukan.
sementara yang terpilih kan cuma lima belas
Dari situ saja sebetulnya kan sudah terbangun mekanisme perlindungan kan.
Kan nggak mungkin juga tim lawyer sekarang itu mengumumkan nama nama saksi.
Yang akan mereka
iya itu membahayakan
Jauh gitu.
Padahal makanya kan bahasa yang bisa dipergunakan.
Kami punya ratusan saksi.
Meskipun nanti akan terpilih 15.
Dari yang 15 dari ratusan ini siapa?
Nggak ada yang tahu sama sekali.
Kalau tidak ada yang tahu, bagaimana orang bisa melakukan ancaman terhadap mereka?
Kan itu memang pertanyaan yang pertama.
Bahwa kemudian tim.

kalau tidak ada yang tahu
bagaimana orang bisa melakukan ancaman terhadap mereka
Tahu nanti dalam persidangan terjadi berbagai hal yang tidak diinginkan.
Kan kira kira gitu ya.
Ya tentu saja misalnya langkah langkah kayak begitu.
Tentu semacam kewajiban moral mereka.
Untuk memastikan bahwa semua saksi yang mereka hadirkan nanti di pengadilan itu.
Merasa mendapat jaminan hukum dan juga jaminan perlindungan fisik.
Bahwa mereka nggak mendapatkan ancaman yang macam macam.
Saya pikir background sebelumnya itu juga menjadi pertimbangan tentu saja.
ya background orang memang sekilas
Ya background orang memang.
Tiba-tiba ditangkap.
Tiba-tiba dikenai tuduhan makar macam macam dan seterusnya.
Bisa saja itu memang menumbuhkan semacam rasa khawatir.
Apalagi kemudian misalnya mereka datang.
Saksi saksi ini datang dari kelompok atau dari warga dari TPS.
Di mana salah satu pasangan calon dominan di wilayah itu.
Jadi kita harus lihat juga.
Memang ini pemilu yang betul betul sangat ketat ya.
Beda sedikit aja udah di framing kamu ini.
Beda sedikit framing kamu ini.
Jadi situasi itu memang memunculkan bukan hanya menurut saya kepada pemilih atau mungkin saksi kosong.
Bisa saja juga nanti disaksikan.
Satu, situasi itu bisa juga terjadi.
Tapi kan masalahnya sekarang sesuai tadi sudah dikonfirmasi oleh LPSK.
Kendalanya di sini sudah diakui juga oleh Bang Nasrullah.
Ini hanya untuk permasalahan pidana.
Kalau saya begini.
Sebagai tambahan.
Artinya langkah 02 ini ya tentu saja secara moral mereka melakukannya.
Sekaligus isyarat dan pesan kepada calon calon saksi ini.
Bahwa mereka sebetulnya tengah diperjuangkan hak perlindungannya.
Bahwa nanti secara formal mekanisme itu nggak dikenal.
Ya tentu saja mereka akan bisa berlepas diri.
Tapi setidak tidaknya mereka sudah melakukan usaha.
Untuk meyakinkan saksi saksi mereka.
Bahwa mereka sebetulnya tengah diupayakan perlindungan dirinya.
Bahkan mungkin juga perlindungan terhadap keluarganya.
oke bang nasrullah
Inisiatif untuk minta perlindungan.
Saksi ini bukan dari kami tim lawyer.
Tapi dari saksi-saksi yang sudah kami temui.
Mereka minta jaminan kepada kami tim lawyer.
Bahwa mereka tidak akan ada ancaman-ancaman fisik.
Sudah ada belum?
Oh, dari lingkungan sudah ada.
Dari lingkungan itu misalnya dari aparat atau dari siapa?
Saya nggak bisa terlalu buka intinya itu ya. Jadi
Sudah dia bilang.
Mungkin contoh salah satu misalnya.
Dia mau membuka kecurangan perilaku ketua RT.
Ketua RT udah bilang ke dia.
You kalau jadi saksi.
Itu sudah ada ancaman seperti itu kepada saksi itu.
Kemudian yang menjadi hal lain adalah.
Dia minta kepada kami.
Tim lawyer menjamin bahwa mereka.
Tidak akan dituntut hukum di kemudian hari.
Nah, kami sebagai.
Kalau saksi.
Kalau saksi palsu pasti ada tuntutan hukum dong. Masa pula.
Kalau saksi palsu kan di bawah ada sumpah palsu.
Kami mengatakan bahwa ada lembaga negara yang sudah disediakan.
Kita minta ke lembaga negara.
Negara sudah menyiapkan fasilitas itu.
Kita akan minta.
Nah, persoalannya begitu mau kami minta.
Kepada LPSK langsung.
Nah, kenapa dia yang merinding?
Ada merinding.
Panas dingin dia.
Saya khawatirnya kram-kram di perutnya itu. Justru.
Justru kami melihat yang ketakutan itu adalah.
Kuasa hukum paslon.
Karena tidak ada punya saksi.
Dan mereka tidak mau untuk bersaksi.
Dia pasti kalah.
Jadi untuk apa kita jadi saksi?
Mungkin publik atau masyarakat yang diidentifikasi oleh kuasa hukum 002 kan.
Ayo mau nggak jadi saksi?
Saksi itu apa, Pak?
Kan kita udah kalah.
Bisa saja kan berada gitu. Ya kan?
Ratusan bahkan ribuan yang sudah mendaftar.
Ribuan yang sudah mendaftar. Oke. Bagus kalau gitu. Oke.
Hanya saja minta perlindungan kepada kami.
Dan kami tentu dari ribuan yang mendaftar.
Kami melihat mana keterangan-keterangan yang relevan dengan dalil kami.
Kadang-kadang Yang menguatkan ya.
Kadang-kadang keterangan nggak relevan.
Kami sudah sisihkan ini tiap hari.
Bang Ade.
Bahwa.
Menjadi saksi di persidangan di MK sekalipun.
Potensi ancaman itu pasti terjadi.
Tidak hanya di pilpres.
Macam macam tidak terjadi.
Pertanyaannya, apa yang membuat orang selama ini tetap berani masuk sebagai saksi di MK?
Tanpa harus minta perlindungan kepada LPSK gitu.
Bisa kejadiannya sekarang agak berbalik gitu.
Padahal seperti kita ketahui.
Militansi di kalangan 02 ini cukup tinggi.
Kenapa tiba tiba sekarang seperti merasa terancam?
Sebelum ancaman itu sendiri terlihat seperti apa gitu.
Lihat nggak perkembangan 2 bulan terakhir ini?
Yang sudah menjadi tersangka.
Yang sudah ditahan.
Itu menurut Mas Ray.
Membuat rasa takut nggak di masyarakat? Itu kalau.
Kalau dia melakukan perbuatan pidana.
Ya tentu ada ganjaran hukumnya.
Tapi ini orang tidak melakukan perbuatan pidana.
kenapa harus di
Itu yang harus diyakinkan lawyer.
Artinya itu PR 02 untuk memastikan.
Karena tadi saya mendengar penjelasannya masih bersifat fisik.
Ada LPSK yang menjamin Anda, itu kan perlindungan fisik.
Tapi kalau perlindungan hukum nggak ada.
Kalau misalnya Anda melakukan.
Dosa itu harus diungkapkan juga kepada mereka.
Minta
Berbohong bisa juga kan? Atau diminta untuk berbohong kan?
Saksi itu diminta untuk berbohong.
Jadi tetap ada konsekuensi.
Tapi alhamdulillah kami bukan.
oke kita sekarang jeda dulu
Mudah-mudahan tidak. Baik. Oke.
kita sekarang jeda dulu
tetap bersama kami di cnn indonesia premium
kemudian berikutnya kita akan melakukannya
Udah aman.
Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tapi juga yang menarik, Bang Rey, dari
Dari ini juga ada.
Kan sudah tidak sesuai dengan aturannya.
Kemudian kan akhirnya bersurat kepada MK.
Dan kemudian BW menyampaikan.
Ayo bersikap diminta agar MK berani melakukan terobosan.
kalau tidak salah begitu ya pak nasrullah
Atau bagaimana kata-kata?
Bukan melakukan terobosan.
mereka berani melakukan terobosan kalau tidak salah begitu ya pak nasrullah
atau bagaimana kata katanya
Huruf.
G ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Setiap orang tidak boleh mendapat tekanan atau ancaman dalam bentuk apa pun oleh pihak mana pun.
Dalam menjalankan tugas-tugas dan kewajiban ke sebagainya.
Kewarganegaraannya.
Nah, itu kan pasal yang dilindungi oleh Undang-Undang Dasar 45.
Oleh karena itu kita menganggap Mahkamah Konstitusi juga wajib mempertahankan pasal 28 huruf G ayat 1 itu.
Maka kita sampaikan hai Mahkamah Konstitusi.
Ini klien kami, kami sekali lagi Mas Ade ya.
Kami tidak mengatakan klien kami sudah ada ancaman.
Merasa takut, oke.
Siapa yang menakut-nakuti?
Saya nggak tahu lah.
Tapi merasa takut untuk menjadi saksi karena ada potensi yang akan mengancam mereka.
Oleh karena itu agar saksi ini berkenan untuk hadir di pengadilan memberikan kesaksian dalam rangka mencari kebenaran material.
Kami mohon diberikan perlindungan kepada saksi ini oleh MK lewat mekanisme yang mungkin ada kerjasama antara MK dengan LPSK untuk itu.
Apa yang salah di sini?
Adakah sesuatu yang melanggar hukum yang kami minta?
Kalau perlindungan fisik ya, itu kan kalau memang tidak ada ketentuan di LPSK ya.
SPK hanya melindungi dari aspek pidana.
Kenapa tidak minta ke kepolisian?
Itu kan lebih tepat.
Dan sekaligus mencari sumber.
Jadi bisa jadi dugaan juga kuasa hukum 02 tidak percaya lagi dengan lembaga kepolisian.
Misalnya akhirnya keputusannya itu lebih cenderung ke LPSK dan tidak ke polisi misalnya begitu.
Itu kita kembali ke kita pernah diskusi.
Itu kalimatnya, untuk apa dibentuk lembaga LPSK setiap ada kasus yang merupakan ancaman.
Kan ada tupoksi.
Langsung aja bawa ke polisi minta perlindungan.
Tupoksinya juga, Bang.
Lembaga LPSK itu untuk melindungi.
Nah, kami sudah katakan.
Tadi kan jurubicara MK, LPSK juga sudah mengatakan.
Antara LPSK dengan MK.
Sudah ada itu.
MOU MOU yang dibuat.
Nah, jadi tinggal sekarang.
Nya belum bisa diwujudkan dalam bentuk.
LPSK sudah menyampaikan kepada kami.
Jika ada perintah dari MK, kami.
Tapi bagaimanapun kalau misalnya kembali kepada.
pertanyaan saya ini kenapa merinding kami minta orang lain
Pertanyaan Bang Ade ini.
Itu kembali kepada diskusi kita awal dahulu kala.
Soal mistrust itu masih ada berarti sampai sekarang.
Memang terbangun sejak dari awal dalam pelaksanaan pilpres kita ya.
Dibangun atau terbangun saya tidak tahu.
Mungkin perlu penjelasan lebih kuat.
Apakah itu by skenario atau sebetulnya secara alami muncul gitu.
Itu juga yang terjadi.
Dan saya pikir makin mengental justru sekarang ini.
Karena hampir semua institusi institusi yang berhubungan dengan negara.
Dibuat sedemikian rupa dalam posisi seperti tidak dipercayai gitu.
Nah, syukur-syukur masih ada tuh namanya LPSK yang sekarang.
Relatif dipercaya gitu.
Tapi kan mekanisme ini juga seperti yang kita sebutkan tadi.
Sebetulnya jalurnya sih.
Nggak ada masalah menurut saya ya.
Bahwa lawyer meminta kepada hakim konstitusi.
Meminta supaya LPSK memberi jaminan atas dasar permintaan Mahkamah Konstitusi gitu.
Tapi dugaan saya paling juga Mahkamah Konstitusi yang mengatakan.
Saya akan beri jaminan dengan cara saya sendiri.
Kan kira kira gitu.
Dengan mungkin tidak juga tidak melibatkan LPSK.
Saya setuju dengan pasal yang disebutkan tadi oleh Bung Nasrullah ya.
Semua orang yang datang memang menjadi saksi di Mahkamah Konstitusi itu.
Sudah harus dipastikan terlebih dahulu para hakim.
Bahwa dia tidak dalam kondisi tertekan.
Itu ditanyakan terlebih dahulu oleh dia gitu.
Tapi apakah jawaban sang saksi ini misalnya menggambarkan kondisi psikologisnya yang sebenarnya?
Hanya dia yang tahu.
Kita nggak tahu.
Tapi pada cara cara tertentu mungkin hakim akan tahu juga bahwa dia sedang berbohong.
Atau dia sedang tertekan macam macam dan seterusnya.
Gitu. Nah, itu paling jauh menurut saya itu.
Jadi mekanisme ini tidak ada masalah gitu.
Tapi juga, tapi ada penjelasan seolah olah mereka diintimidasi.
Itu kan seolah olah juga.
Itu tadi.
Bahasanya karena kebetulan lawannya 01 yang berkuasa.
Selama ini ada penangkapan penangkapan macam macam.
Bayangan orang kemudian tertumbuh ke situ gitu.
Itulah yang mengakibatkan 01 juga bereaksi.
Siapa yang mengancam?
Untuk apa diancam?
Bahasa yang lainnya jangan-jangan sendiri.
Anda membuat ancaman sendiri supaya ada cerita kan kira.
bang ade silahkan